Detasemen khusus atau Densus 88 anti teror menggeledah kos-kosan milik terduga teroris bom bunuh diri di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dan dalam penggeledahan ini petugas telah mengumpulkan data-data dari sejumlah saksi tetangga hingga RT setempat.
Densus 88 dibantu jajaran Polres Sukoharjo dan juga Polda Jateng pada Rabu siang.
Melakukan penggeledahan di salah satu kamar kos milik terduga pelaku bom bunuh diri.
Bandung inisial AS di Desa Blotan, Kelurahan Siwel, Kecamatan Baki, Sukoharjo.
Untuk mengumpulkan data-data, tim penyidik juga memeriksa saksi warga maupun RT RW setempat untuk keterangan lebih lanjut.
Kapolres Sukoharjo AKBP Wahyu Nugroho Setiawan mengatakan,
Penyidik memeriksa kamar kos yang ditempati terduga pelaku bersama anak dan istrinya.
Polres Sukoharjo diminta untuk backup pengamanan.
Dari Densus melakukan penggeledahan di salah satu rumah kos di wilayah pagi ini.
Pelaku ini adalah orang yang pernah ngontrak di sini.
Tapi sudah informasi sudah sebulan ini tidak tinggal di sini lagi.